Kamu jualan kopi?
Kamu kan jualan, kok gratis?
Dia senang Kang Ujang bawain uang.
Sudah berapa hari ini.
Bidadari itu nggak turun ke pasar.
Jangan dibawa ke hati.
Biar jadi pemandangan aja.
Nggak akan saya bawa ke hati.
Cuma mau saya bawa ke dalam doa.
Saya barusan berdoa.
Supaya bidadari itu turun lagi ke pasar.
Malah kamu yang muncul di depan saya.
Aku udah 2 hari ada yang nyegat.
Dia mau apa?
Ngambil sepeda aku.
Apa nunggu perempuan itu lewat?
Kang Ujang masih di Garut?
Harusnya mau udah pulang.
Sekarang kok belum datang?
Saya belum dapat kabar.
saya luar biasa
Kemarin Kang Ujang ke Garut.
Harusnya udah pulang.
Mungkin juga nginep.
Tes Serena kemarin gak masuk.
Jangan-jangan ikut sama Kang Ujang.
Kamu mah sujon aja.
terus k presum pastikan
Kamu udah dua kali nyegat anak saya.
Itu anaknya si Om.
Pantesan topinya kompak.
Anak si Om lapor ya?
Mau ngambil sepedanya.
Teh Serena kemarin ikut sama Kang Ujang ke Garut.
Kenapa kamu nanyain Teh Serena?
Soalnya Tes Serena kemarin gak masuk.
Soal Teh Serena kemarin ke mana?
kan cecep gak tau t serena kemarin kemana
Serena kemarin ke mana?
Teh Serena mau ke mana?
Itu bukan urusan saya, Sukanta.
memangnya ini masih pagi
Kan belum terlalu siang juga.
Yaudah, gak apa-apa. Selamat pagi.
Teh Serena mau dibuatin minum apa?
Saya mau ngecek yang kerja.
Mana Kang Mus kelihatannya?
Kayaknya lebih enjoy, lebih santai.
Dia senang atuh kamu bawain uang.
Kang Ujang udah datang ya? Saya dengar suara motornya.
Saya juga dengar suara motornya.
Tapi saya belum lihat.
Kang Mus ngebahas soal Serena.
Jangan dibahas di sini.
Boleh ikut duduk?
Kamu jualan kopi?
Kamu kan jualan, kok gratis?